Bagi yang ingin memiliki gesit, Anda perlu sedikit bersabar.
Tinggal satu langkah lagi, motor bertenaga listrik itu diproduksi secara massal.
Generasi terbaru Gesit sudah dibuat.
Pabrik pun sudah dibangun di kawasan Cilengsi Bogor dengan dukungan PT Wika.
Perencanaan produksi massal sedang digodok, terutama untuk urusan strategi perakitan dan pemasaran.
Meski belum dipasarkan secara resmi, Gesit sudah dipesan sekitar 40 ribu unit.
Dengan teknologi yang dimilikinya, produsen gesit optimis produknya bisa bersaing dengan merek mapan.
Terkait kemampuan kami untuk mendeliver unit atau kapasitas produksi dari sisi industri.
Rencananya adalah pabrik dengan kapasitas 50.000 unit per tahun untuk satu shift.
Sehingga itu bisa dinaikkan menjadi 100.000 ataupun 150.000 dengan meningkatkan jumlah shiftnya.
Varian baru motor gesit sudah disiapkan untuk diproduksi massal.
Desain dan teknologi baru diaplikasikan.
Misalnya, bobot motor yang awalnya 140 kg susut menjadi hanya 70 kg.
Bodi lebih ramping dan baterai ion yang semula dua buah kini dipasang menjadi hanya satu buah.
Motor ini terkoneksi dengan aplikasi khusus.
Fitur di speedometer seperti kecepatan, daya baterai, sampai suhu mesin yang biasanya ada di motor konvensional.
Dipindahkan semuanya ke smartphone.
Saya berkesempatan mencoba gesit generasi terbaru.
Suspensi motor ini cukup nyaman.
Suara juga halus.
Hanya saja, tarikan tuas gas saat start memang kurang spontan.
Namun secara keseluruhan, motor ini layak bersaing di pasaran.
Sebenarnya bagaimana Mas untuk edukasi masyarakat supaya baterai yang menjadi komponen utama ini bisa awet?
Dan masyarakat juga terbiasa pakai motor listrik seperti ini.
Jadi untuk baterai sendiri, setiap baterai kan punya life cycle sendiri-sendiri.
Dalam kondisi pemakaian kendaraan listrik itu kita ada namanya kapasitas baterai.
Kapasitas baterai itu bisa kita lihat di smartphone juga berbasis dari Android.
Kita juga bisa melihat, oh berapa sih, berapa persen tinggal baterai yang ada di motor listrik ini.
Misalnya udah lebih, misalnya dikit kurang lebih 20%, itu lebih baik kita kayak mulai ngecas atau mengganti baterai.
Untuk mengisi ulang daya bisa dilakukan di rumah dengan waktu 3 sampai 4 jam.
Satu kali pengisian, Gesit bisa menempuh jarak 70 km.
Soal keamanan kelistrikan, misalnya bila terjadi konsleting, baterai tidak akan meledak atau terbakar.
Ketahanan dan kelayakan motor ini sudah diuji dengan menempuh perjalanan dari Jakarta hingga Denpasar.
Saat ini manajemen Gesit menunggu regulasi dari pemerintah dan infrastruktur pendukung seperti stasiun pengisian listrik.
Rencananya, gesit dibanderol antara 15 sampai 20 juta rupiah per unitnya.